Dana Moneter Internasional IMF memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia hingga akhir tahun hanya akan menyentuh level 5%.
Tapi ini tidak buruk ya, 5%.
Dan pada 2017 akan sedikit naik lagi menjadi 5,1%.
IMF menyebut perekonomian Indonesia mengalami perbaikan akibat kebijakan ekonomi ataupun kebijakan makroekonomi yang membaik dan reformasi struktural yang sedang berlangsung.
Sementara untuk tahun depan, sektor konsumsi rumah tangga dan swasta masih menjadi pendorong pertumbuhan ekonomi.
Di sisi lain, IMF memuji implementasi kebijakan moneter Bank Indonesia yang baru melalui BI 7 Days Reverse Repo.